Sejumlah perempuan di kota Yogyakarta menderita luka sayat setelah diserang dengan benda tajam oleh orang tak dikenal.
Belum diketahui apa motif penyerangan itu.
Teror ini pertama kali menimpa NER di kawasan Kota Gede, Yogyakarta pada Senin siang.
Siswa kelas 6 SD Randusari ini mengalami luka serius di lengannya saat seseorang tak dikenal menyerangnya sepulang sekolah.
Hari ini NR harus mengikuti ujian nasional dengan lengan diperban.
Sementara itu pada hari yang sama, penyerangan juga terjadi pada seorang siswi SMA dan seorang mahasiswi Universitas Ahmad Dahlan.
Sementara Nelly Ratnasari belum bisa menghapus peristiwa buruk yang terjadi pada Senin lalu itu.
Ketika mahasiswi jurusan farmasi Universitas Ahmad Dahlan ini hendak masuk gerbang kampusnya.
Di kawasan Janturan, Kecamatan Umbul Harjo.
Dua orang yang tak ia kenal memepetnya dengan sepeda motor dan salah satu menyerangnya dengan senjata tajam.
Belum bisa memastikan, tapi kemungkinan-kemungkinan mungkin seperti apa yang disampaikan, Mas.
Untuk memastikan ini pakai apa, mungkin pakai pisau lipat.
Mungkin pakai cutter juga bisa jadi loh.
Mungkin pakai apa, tapi yang jelas luka seperti yang kita lihat bersama kemarin.